Boneka siapa itu? Kok bisa bergerak sendiri?
Tika, kamu pegangan yang kenceng ya. Iya ya, Tika ngantuk. Iya.
Sebentar lagi nyampe kok. Kamu tahan dulu ngantuknya ya. Iya ya. Nanti ayah cariin. Nanti ayah beliin yang bagus.

Itu toko mainannya gede juga ya.
Saya jadi penasaran nih, Bu Endang.
Kalau bonekanya kids zaman now juga kumaha nya.
Kan pasti gak sama ya sama kita zaman dulu.
Kalau dulu mah mana ada tuh boneka yang ngedip ngedip ngedip ngedip matanya.
Terus yang bisa bajunya digantiin bagus bagus bagus bagus bagus gitu.
Kagak ada sekarang mah.
Kalau dulu, kalau sekarang mah banyak.
Pengen beli ya.
Eh, kalau saya mah cari boneka Bu Endang yang bisa nyapu, ngepel, nyerika.
Benerin genteng, nyiram tanaman.
Bu, ibu cari boneka apa cari pembantu?
Bu Endang tau aja.
Tahu aja saya lagi curhat kalau capek.
Masa emak-emak mau beli boneka?
Kita pura-pura ajak anak-anak aja yuk.
Mau nggak ke dalam lihat mainan?
Aku lagi seru main sama Kadan sama Kali.
Boneka kan buat mainan anak cewek, bukan anak cowok.
Iya, aku kan bukan cewek, tapi aku cowok.
Ih, siapa tahu di dalam masih ada mainan cowok.
Kan kita belum lihat.
Adam, ikut mami yuk ke dalam lihat-lihat.
Ya udah kalau kalian pada nggak mau, Mami aja ya sama Bu Endang yang mau masuk ke dalam.
Awas ya, Adam.
Kalau nanti di dalam ada ayam goreng, kamu gak dibagi sama Mami Ranti.
Aduh, tahu aja.
nah udah yuk
Jangan ke mana-mana ya.
Eh, jangan ke mana-mana ya.
Aku enggak.
Aku menang.
Siapa yang manggil aku ya?
Jangan boneka itu lagi.

Udah baik dibayarin.
Enak aja kan aku ambil duluan.
Ayo yang ambil duluan.
Aku yang ambil duluan.
Ah, yang ambil duluan.
Mi yang ambil duluan.
Aku duluan.
Udah tuh ngalah lah.
Ya, kasihin Syifa tuh bonekanya.
Nanti kita cari lagi yang lain.
Yang lebih lucu ya bonekanya.
Nggak mau, Pak RT.
Aku udah suka sama boneka itu.
Ya udah tuh Siva yang ngalah tuh ya.
Kalau nggak mau ngalah mah susah atuh.
Ya, Syifa yang ngalah kasihin ke Ruby bonekanya.
Mentang-mentang keponakan sendiri.
Terus dibelain gitu.
Aduh, Ibu, punten, Bu.
Menengahi di sini aja.
Ini kan masalah anak-anak.
Supaya tidak pakai truk nantinya.
Ya udah, kalau gitu suruh aja sendiri keponakannya pilih boneka lain.
Udahlah, ya.
Kenapa berisik amat sih di toko mainan?
Udah, jangan ribut-ribut.
Masa depan anak kecil ribut?
Harusnya itu kita jadi contoh yang baik buat anak-anak.
Nah, gitu, bener.